Gue punya berita buruk.
Dia disangka nyuri motor.
Kamu kenapa sih?
Pada genit-genit amat sih sama orang ganteng.
Perasaan gue begitu halus.
Lanjutin lagi belajarnya.
Sama Carlo.

Gimana ya?
Ya elah.
Lu pakai.
Jadi Roman tuh ditahan di Polsek Cibubur.
Katanya dia maling motor.
Ditahan di polsek.
Gue shock aja dengernya.
Gue yakin dia bukan pelakunya.
Dia cuma jadi korban doang.
Eh, tapi lu jangan bilang sama siapa-siapa ya.
Yaudah lain kali aja.
gue buru buru nih penting banget soalnya
Ya udah deh.
Nah, ini dia nih yang ditunggu-tunggu udah datang juga.
Eh, duduk dong, duduk, duduk.
Jangan kaku gitu, duduk.
Yaelah, lu lama banget sih.
Gue nungguin lu udah habis 3 gelas nih.
Eh, ini kan punya gua cuy.
Jadi gimana, Ted?
Lo punya berita apa buat gue?
Ini temen gue ngomong, dijawab.
Gue punya berita buruk.
Si Roman ditangkap polisi.
Dia disangka nyuri motor.
Si Roman ditangkap polisi.
Dia disangka nyuri motor.
Roman ditahan di kantor polisi.
Iya, jangan keras-keras.
Itu namanya bukan berita buruk, tapi berita bagus buat gue.
Ini sih super pecah sih.
Terus si Rompis itu ditahan di mana?
Katanya di Polsek Cibubur.
Oke kalau gitu.
Tapi lu gak mau macem-macem kan?
Itu bukan urusan lo, lo gak perlu tahu.
Suruh bayar, suruh bayar, bayar ya.
Gue jadi ngerasa bersalah banget sama si Roman.
Kita santai-santai dulu aja di sini.
Kamu duduk pelan-pelan.
Aku langsung ke kamar ya.
Mau masukin barang-barang mama.
Sekalian aku mau packing.
Soalnya kan besok aku harus ke Jogja.
Cuti kamu sudah selesai ya?

Eh, kamu mau diambilin apa?
Minum, makan, atau enakan dipijitin?
Gak usah, Mas.
Kamu kok tumben belum berangkat kantor?
Tiana, aku baru pulang dari luar negeri terus langsung ke kantor lagi.
Aku itu sekarang maunya nemenin kamu, istriku, dan juga calon anak kita.
Kok kamu malah sedih?
Apa? Kamu ada yang sakit?
Ada yang mau aku tanyain sama kamu.
Ada apa?
Pernah gak sekali aja terlintas di pikiran kamu kalau kita.
Kalau kita bercerai.
Tiana, kenapa kamu sampai berpikiran untuk mengeluarkan kata-kata itu?
Kamu jangan pernah sekali-kali mengeluarkan kata-kata itu lagi.
Perceraian itu bukan perkara yang sembarangan, Tiana.
Allah itu paling membenci yang namanya perceraian.
Tiana, kalaupun kita harus bercerai, itu cuma karena satu.
Dan itu bukan bikinannya manusia.
Bukan kehendak kita.
Suamiku sangat baik.
Sampai kapan aku bohong soal anak di kandunganku ini?
bapak sampai sampai kapan
Aku ini.
sampai sudi donations aku
aku sudah tidur

Iya Inang, kebetulan pun aku mau pergi sekolah.
Kalau gitu aku pamit duluan ya, Inang ya.
Kenapa tadi Bapak bicara begitu pada Roman?
Aku tahu Bapak begitu marah pada dia.
Tapi kan ada batas.
Belum tentu itu salah anak kita, Oman.